Pemerintah Kota Bandung mengeluarkan surat edaran.
Yang berisi tentang larangan perayaan malam pergantian tahun di Kota Bandung.
Pada 31 Desember 2020 mendatang.
Kebijakan ini diambil berdasarkan status zona risiko penyebaran COVID-19 di Kota Bandung.
Yang masih termasuk zona merah.
Ditujukan ke seluruh pengelola, pemilik tempat hiburan, hotel, restoran.
Terus juga ada pengelola atau manajemen pusat perbelanjaan.
Dan juga masyarakat Kota Bandung.
Jadi untuk pergantian tahun 2020 ke 2021 tidak ada perayaan dan dilarang.
Sosialisasinya ke tempat.
Itu sudah disebarkan, itu surat edaran kemarin sudah disebarkan secara masif.
Juga melalui sosmed juga sudah kita sebarkan ya, secara masif juga.
Kalau ada yang temuan.
Melanggar atau Ya, itu nanti sesuai dengan.
Selain melarang perayaan tahun baru di tempat umum seperti taman dan alun-alun,
Pemerintah Kota Bandung juga melarang perayaan malam tahun baru di hotel, restoran, dan kafe.
Selain itu, di masa libur Natal dan Tahun Baru,
Pemkot Bandung juga membatasi tingkat okupansi hotel dan restoran.
Hanya 30% dari total kapasitas.
Larangan perayaan tahun baru dan pembatasan okupansi hotel.
Membuat sejumlah hotel terpaksa membatalkan kegiatan.
Yang telah disiapkan untuk menyambut libur tahun baru.
Tidak sedikit tamu hotel yang telah melakukan pemesanan untuk libur tahun baru.
Kalau normalnya ya sebelum pandemi sih.
Tahun baru udah pasti ya sesuatu yang istilahnya tuh kayak celebration buat orang hotel ya.
Karena dipastikan seluruh hotel, bukan hanya hotel kami,
Itu bisa mencapai sekitar 98 ataupun 100% full pasti hotel.
Kalau kondisinya begini jadi gimana?
Kalau dengan kondisi seperti ini sih sebenarnya.
Kami mengikuti himbauan dari pemerintah, kemudian himbauan dari gubernur juga.
Untuk mengisi okupansi sebanyak 30%, Mas.
Kalau yang sampai saat ini tuh kita memang masih jauh.
Kalau dibandingkan tahun-tahun sebelum pandemi itu kita jauh banget.
Yang kita terima, reservasi yang sudah kita terima.
Itu tuh baru sekitar 15 persenan.
Biasanya di tanggal segini di tahun sebelumnya itu sudah hampir 50-60%.
Tapi tahun ini kita baru di 15% dan memang akan kita.
Kita tetap mengacu ke Perwal, jadi memang maksimum di 30%.
Ketua Perhimpunan Hotel dan Restoran PHRI Jawa Barat Herman Muhtar mengaku.
Mengapresiasi langkah yang diambil pemerintah untuk menekan penyebaran COVID-19.
Namun menurut PHRI, pembatasan maksimal 30% dari total kapasitas hotel dan restoran.
Bisa memberatkan pengusaha.
Pengusaha biasanya setiap Desember itu sangat berharap pada bulan Desember.
Itu bisa memperbaiki okupansi yang terpuruk selama ini nih.
Sejak bulan Februari sampai dengan sekarang.
Kita tuh okupansi itu ya baru mulai merangkak sampai ke 35%.
Sedangkan break even point satu perusahaan itu adalah 45 sampai 50%. Nah,
Yang kita khawatirkan itu adalah dengan pembatasan 30%.
Saya berharap pada kawan-kawan untuk tidak merumahkan kembali karyawan yang sudah dipanggil.
Walaupun sekarang ini kondisinya ada yang sehari kerja, sehari enggak, ada yang nerima.
Gaji setengah dan sebagainya.
Sesuai dengan kemampuan dan kepedulian daripada perusahaan terhadap karyawan yang dirumahkan.
Pada malam tahun baru,
Pemkot Bandung akan menutup 23 ruas jalan di perbatasan Kota Bandung.
Dan jalan-jalan utama Kota Bandung.
Seperti Jalan Asia Afrika yang berpotensi menimbulkan kerumunan.
Selain itu, petugas gabungan baik polisi, TNI, dan Satpol PP.
Akan diturunkan untuk melakukan pemantauan di lokasi-lokasi yang berpotensi menimbulkan keramaian.
Bandung, Jawa Barat.